Melalui surat keputusan Gubernur DKI Jakarta nomor 434 tahun 2020.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memberikan kelonggaran jam operasional.
Untuk restoran dan rumah makan yang beroperasi di wilayah DKI Jakarta.
Selama Ramadan, restoran dan rumah makan diperbolehkan buka hingga pukul 22.30 waktu Indonesia Barat.
Selanjutnya, restoran dan rumah makan diizinkan buka kembali pada pukul 2 hingga 4.30 pagi.
Untuk melayani kebutuhan sahur.
Sementara untuk takeaway atau delivery service,
Diperbolehkan melayani 24 jam atau disesuaikan dengan jam operasional restoran.
Aturan tersebut juga memperbolehkan restoran melayani kegiatan buka bersama.
Dengan ketentuan menerapkan protokol kesehatan.
Serta maksimal 50% dari kapasitas rumah makan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan,
Memasuki bulan Ramadan,
Saat ini pandemi COVID-19 di ibu kota relatif terkendali.
Menurut Anies, kemenangan melawan COVID-19 sudah di depan mata. Kita menjalani dalam suasana pandemi COVID-19.
Alhamdulillah situasi saat ini cukup terkendali.
Fasilitas kesehatan kita tidak sedang over capacity dalam menangani pasien COVID-19.
Kasus aktif di Jakarta relatif landai di kisaran 6.000 hingga 7.000 kasus aktif.
Sesudah beberapa bulan yang lalu sempat mencapai angka 26.000 kasus aktif.
Anies menambahkan bahwa saat ini program vaksinasi tengah berjalan.
Sedikitnya 58% lansia telah mendapatkan vaksin dosis pertama.
Dan 20% telah tuntas mendapatkan vaksin dosis kedua.
Diharapkan 90 hingga 95% lansia bisa tuntas divaksin sebelum Idul Fitri.
Meskipun kasus aktif di Jakarta melandai.
Anies berpesan agar warga tetap disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Selama Ramadan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.